Lonjakan kasus COVID-19 membuat sejumlah pasien positif COVID tidak bisa mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Imbasnya, kisah-kisah pilu pasien corona yang wafat saat isolasi mandiri sendirian terus bermunculan.
Dan saat ini kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Virgilia.
Istri dari salah seorang pasien COVID-19 yang sempat menjalani isolasi mandiri.
Dan Virgilia akan membagikan kisahnya kepada kita semua saat menemani dan merawat sang suami.
Saat harus menjalani isolasi mandiri.
Selamat sore, Mbak Virgilia.
Ya, Mbak Virgilia, sebelumnya kami tentunya turut berduka cita yang sedalam-dalamnya.
Atas meninggalnya suami Mbak Virgilia pada hari Minggu kemarin ya, Mbak.
Oke, kami apresiasi waktu Mbak Virgilia tentunya berbagi kisah pada kami sore hari ini.
Mbak Virgi bisa diceritakan secara singkat.
Kronologi dari suami tertular COVID-19 hingga akhirnya harus menjalani isolasi mandiri.
Seperti apa, Mbak?
Awal mulanya memang kan.
Saya dulu yang kena ya, 2 hari itu saya kan demam.
Kemudian baru disusul suami.
Susu suami memang kondisinya demam, terus dia sempat sembuh sih di hari Sabtu.
Cuman kemudian di hari Minggu dia parah lagi gitu.
Nah, langsung dari situ kondisinya udah drop jauh, nggak bisa makan.
Dia juga gitu kan ya, cuman kan kita nggak mau kasih tahu tetangga atau apa gitu ya.
Mungkin ya kalau COVID ini kan tetangga kalau tahu gimana ya gitu ya.
Kalau yang kita tahu juga begitulah ya. Kalau udah tahu orang pasti menjauh gitulah.
Terus akhirnya suami juga nggak mau, ah nggak mau, nggak usah tes tes dulu.
Tadinya akhirnya keluarga dari pihak suami udah tahu.
Akhirnya dia bilang, coba ke hotline yang COVID itu ya, WA gitu.
Nanti kan bisa dibantu.
Udahlah akhirnya di hari Senin itu.
Saya WA itu tanggal 1, kalau nggak salah tanggal 1 Juli.
Akhirnya diarahin yang ke Taman Sari di Blustru untuk tes PCR.
Nah, itu tanggal 2 Juli lah.
Akhirnya kan tanggal 2 Juli kita PCR itu juga udah paksa-paksain jalan.
Karena badan dia udah lemes banget gitu kan ya.
Karena sebenarnya tadinya awalnya kita maunya.
Maksudnya tes PCR bisa nggak sih orang itu datang?
Karena kan kondisi kondisi.
Drop gitu ya, lemes gitu di bawah jalan.
Sebenarnya kan itu juga riskan gitu ya.
Bilang nggak bisa katanya, ya udah kita paksain jalan.
Dia bilang udah deh paksain aja deh besok gitu ya.
Dipaksain jalan lah sama dia tuh pas naik motor.
Udah naik motor di tes PCR, kemudian kan tuh puskesmas.
Kalau keluar hasil tes PCR itu lama ya, 4 hari kemudian baru keluar.
Jadi dari tanggal 2 tanggal 7 tuh baru keluar hasil tesnya, dia bilang.
Memang positif, saya juga positif gitu.
Cuman keadaan saya cuman udah nggak kehilangan penciuman sama makan aja sih.
Kalau suami itu yang makin drop, drop, drop, drop terus gitu.
Mbak Virgi, saat suami Mbak Virgi sudah dalam kondisi yang drop.
Mbak Virgi katakan, dan menghubungi telemedicine.
Berdasarkan rujukan, apakah kemudian suami
Gini, itu kan beritanya seminggu setelah suami saya udah 7 hari COVID lah ya.
Ada berita itu tuh.
Telemedicine udah rame lah.
Akhirnya kita coba tuh.
Saudara-saudara, teman-teman juga udah pada coba telemedicine, telemedicine.
Awalnya tuh sebenarnya juga udah sanksi nih kalau telemedicine.
Takutnya nih lagi kondisi begini rame pasti lama deh gitu kan.
Akhirnya saudara push gitu, kita coba coba.
Siapa tahu gitu kan bisa bantu gitu.
Itu nomor yang Kimia Farma ya kan.
Kita WA, balesannya kemudian tuh saya dapat.
2 hari kemudian bisa nih link untuk ke Kemenkes.
Oke, kita carilah linknya ke Kemenkes.
Kita coba, akhirnya benar bisa.
Maaf, sepertinya sambungan kami dengan Mbak Virgilia.
Oke, sudah tersambung kembali.
Mbak Virgi, silakan dilanjutkan.
Tadi sudah berkonsultasi dengan telemedicine. Setelah berkomunikasi dengan telemedicine tersebut.
Apa yang kemudian direkomendasikan?
Mbak Virgi masih bisa mendengar suara kami dari studio dengan jelas?
Oke, nampaknya kami mengalami gangguan sambungan koneksi dengan Mbak Virgi.
Nanti teman-teman akan memperbaiki terlebih dahulu.
Kami ucapkan terima kasih untuk sementara Mbak Virgilia.
Dan nanti kita akan mencoba kembali menghubungi Mbak Virgilia.
Terkait dengan kendala yang dihadapi oleh sang suami.
Hingga tutup usia karena isolasi mandiri.